Sehari jelang Lebaran, arus lalu lintas di Brebes dan sekitarnya masih padat pemudik.
Macet di kawasan ini pun luar biasa.
Pemandangan tol Brebes pada Selasa pagi, ribuan kendaraan masih terlihat.
Meninggalkan gerbang tol Brebes Timur menuju jalur Pantura.
Kondisi lalu lintas di jalan tol dari Jakarta.
Kondisi yang sama juga terlihat di jalur Pantura.
Meski relatif lebih lancar, namun antrean di sejumlah SPBU.
Mengular sampai jalan dan membuat arus lalu lintas tersendat.
Untuk mengurai kemacetan di pertigaan pintu keluar tol Brebes Timur dan jalur Pantura.
Pihak kepolisian memberlakukan sistem buka tutup serta pengalihan arus hingga ke Tegal.
Sementara di gerbang tol Cileunyi belum menunjukkan kepadatan.
Masing-masing gardu tol masuk dan keluar.
Telah dibuka untuk melayani pengguna jalan.
Tercatat sudah 40 ribu kendaraan melintas hingga pukul 12 tadi malam di gerbang tol Cileunyi.
Namun hingga Selasa pagi tidak terlihat antrian kendaraan.
Meski esok sudah ditetapkan sebagai Hari Raya Idul Fitri.
Menurut pihak Jasa Marga, tidak adanya antrian pada pagi hari ini.
Akibat konsentrasi pemudik sudah terpecah dengan
Karena banyak yang menggunakan jalur tol Cipali.